Pokoknya Neneng harus bawa baju-baju, sepatu, semuanya yang hits.
Sama hangernya aja kali ya.
Cara packing yang cepat, tepat guna.
Masuk dong. Mau ikut gak sih ke Jakarta?
Nih, harus dibawa nih.
Ntar kan siapa tahu Neneng di Jakarta ditodong nyanyi.
Terus ada produser yang lihat.
Sekali dayung, dua tiga.
Nah, lauknya udah habis.
kita akan ke jakarta
Sekarang mau apa? Mau main sama Merpati?
Itu mama sama papa datang.
Ncus taruh piring dulu ya.
Kamu main sama merpatinya.
masih bawa asli
Sama papa ya.
Jadi tadi tuh Oma nggak sengaja pecahin piringnya.
Tapi aku takut, Pa.
Mama sama Papa punya hadiah loh buat Rena.
Kok sama hadiahnya sama kejutannya ya.

Orang yang neror Aldebaran. Oh iya.
Gue pernah ngeliat lo di berita TV.
Gak usah banyak ngomong.
Keisha bisa tidur tenang.
Juga.
Apaan sih, berisik banget.
Aduh, bangun deh, Keisha.
Ini ada apaan sih ribut-ribut?
k pawan diceperin
ini makan kok
jangan juga plenty

Lo.

Polisi. Oke.

Dia lebih parah dari gua.
Dia juga lagi dicari sama polisi.
Rick, dia ini siapa sih, Rick?
Kalau kita sama-sama tutup mulut.
Demi keamanan bersama.
Cewek itu masuk penjara.
Ricky itu siapa sih?
Gue gak bakal ngelaporin lo ke polisi.
Asal lo bisa tutup mulut juga.
Kalau lo ngeliat dia.
Rick, dia itu siapa sih?
Mending sekarang lo masuk.
Lo urus Keisha.
Nanti kalau misalnya keluar lagi.
Jangan lupa pakai masker.
Untung gue gak jadi ketangkap.
Cari duit nih.
ya kalau menurut cap eigennya
bapaknya ah gini saya
Gak seru.
Ngomong pada nggak nyambung. Gimana sih? Emang.
Paling bener tuh bestinya Neneng tuh cuman Elsa sama Jessie.
Coba mereka masih ada di sini.
Pasti seru tuh hari-harinya Neneng.
Rupanya Neneng di sini. Dari tadi saya cariin kamu.
Dokter ngapain nyari Neneng?
Ah, Neneng tahu nih. Pasti jumpa pens kan?
Pending aja dok, pending. Bilang besok. Neneng lagi nggak mood.
Neneng, besok Neneng ke Jakarta ya, temenin.
Akhirnya Neneng ke Jakarta juga.
Terus ntar naik apa? Naik pesawat jet pribadinya Neneng atau dijemput atau gimana?
Atau Neneng?
Nah, ini mesti siap-siap dulu kali ya, Dok, packing.
Apa aja mesti Neneng bawa ke ibu kota.
Yaudah, Neneng packing dulu ya, Dok ya.
Udah dokter, dokter baik banget.
Ini pokoknya Neneng harus bawa baju-baju, sepatu, semuanya yang hits.
Cara packing yang cepat, tepat, guna.
Mau ikut nggak sih ke Jakarta?
Nih, harus dibawa nih.
Ntar kan siapa tahu Neneng di Jakarta ditodong nyanyi, terus ada produser yang lihat.